Iko pasti perbuatan seseorang.
Kau rindu padaku, nak?
Ya, yang nyaman.
Karena ada Puspa dan Nina yang akan merawat kamu.
Dia datang lagi. Dan beraninya dia tidak.
Kedatangan kami ke sini.
Karena ingin menjaga anak kami, Kay.
Kay sedang ada di Kayu Lima.
Tugas penelitian kampusnya.
Sekar ada di Bengkulu.
Cucu kita di Bengkulu, Bang.
Benar, Sekar Kemuning cucu saya ada di sini.
Nanti saya akan ajak Datu Abu, Bu Puspa, dan juga Nina untuk menemui dia.
Bagaimana kalau sekarang?
Karena kami sudah lama tidak bertemu dengan cucu kami.
Maaf Dato, tapi.
Tapi jangan sekarang, besok pagi saja.
Karena sekarang saya sendiri tidak tahu.
Kay itu ada di mana.
Iya, Datu, Ibu.
Lebih baik kita tunggu di sini saja.
Lagi pula, sekarang kan sudah malam.
Bangun Gumara mencari tahu.
kedatangan saya kesini ingin meminta tolong kepada datu tunggu

Kedatangan saya ke sini ingin minta tolong kepada Datu Tunggal.
Dan juga ayah saya untuk mengobati Wiwit.
Karena saya sendiri masih belum sanggup untuk mengobati istri saya.
Kasian kalau Wiwi terus-menerus seperti ini.
Tapi sebelumnya, kita bicarakan dulu masalah Raju di luar.
Bu Puspa, Nina, saya titip Bibit ya.
Ayo, Datuk. Minum lagi ya.
tidak ada yang bisa diberikan

tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan

tidak ada yang bisa diberikan

tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
Mm-hmm.
tidak ada yang bisa diberikan
Bye.
Alina.
Jalan kau anak manja.
Siapa yang telah menyelamatkan saya?
Sepertinya Kay dan Pak Kasbul benar.
Seperti ada yang mengikuti dan menjaga saya.
Iko pasti perbuatan seseorang.
Keluar kau! Keluar!
Kau rindu padaku, nak?
Kau mengejar saya sampai ke sini.
Kau pasti sangat rindu dengan saya ya?
Sekarang katakan kepada saya.
Apa mau kau sebenarnya?
Kau tak perlu tahu.
Ilmu apa lagi yang kau mainkan kali ini?
Ya, macam itulah.
Walau namanya desa, tapi tiga panggung ini sudah sama persis dengan kota.
Betul kan yang kalian lihat?
Ya, beda-beda sikit lah.
Hanya memang di tiga panggung ini.
Belum ada mall.
Tapi ada warung yang serba lengkap.
Kalian nih tak perlu khawatir kekurangan sesuatu apa pun.
Soal tempat tinggal.
Perempuan dengan laki-laki akan aku pisah.
Ya tak elok lah.
Laki-laki dan perempuan belum menikah kalau tinggal satu rumah.
Ya, yang perempuan nanti bisa tinggal.
Yang laki-laki nanti bisa tinggal di rumah yang sebelah sana tuh.
Rumah siapa, Bapak?
Oh, itu rumahnya sekretarisku.
Sekretaris Dusun Tiga Panggung.
Loh, katanya kota, Pak.
Nampaknya kalian nih sudah bisa menangkap suasana modern di tiga panggung nih.
Ya, tolonglah dimaklum.
Mungkin karena faktor usia aku jadi sering lupa.
Suara apa ya, Pak?
Tahu, aku pun tak tahu itu suara.
Pak.
Suara apa itu, Pak Kades?
Apakah ada suara gendang, Pak Kades?
Apa akan ada perang? Dari mana asal suara itu, Pak Kades?
Tak tahu, aku tak tahu apa-apa soal suara tu.
Sepertinya arahnya sebelah sana, Pak Kades.
Jangan lupa bawa obor dan senjata buat berjaga-jaga.
Ini bukan suara gendang biasa.
Suara apa, Put?
Jangan-jangan suara sangkakala.
Kalau sangkakala itu kan harus ditiup.
Sementara ini suara nampaknya dari alat yang dipukul.
Alat musik khas Bengkulu itu kan?
Alat musik khas Bengkulu.
Aku pernah mendengarnya dulu.
Saat akan terjadi peperangan.
Aduh, Pak.
Artinya desa ini bakal terjadi peperangan.
Jangan, jangan, jangan. Duduk, Pak.
Kalian jangan ke sana.
Tapi Pak Kasbul, kita harus periksa.
Kalian masuk ke tempat kalian.
Saya tidak ingin kalian dapat celaka.
Masuk, semuanya masuk.
Bapak dengar kan Pak Kasno bilang apa?
Udah lama.
Lo dengerin aja Pak Kasmo ngomong apa.
Coba kalian dengar semua.
Ini sangat berbahaya.
Ayo kalian selamatkan diri masing-masing, cepat. Ayo, cepat.